Ini istri yang seharian sibuk ngurusin anaknya tapi suaminya dicuekin.
Kalau gitu cari orang aja sayang buat ngurusin Tiara.
Biar aku lebih banyak waktu buat kamu ya.
Kamu tenang aja.
Ibu sekarang sudah ada di bajai.
Sebentar lagi Ibu sampai di tempat kamu, ya.
Ya udah Bu, hati-hati ya.
Mai, Mai, Mai.
Mama gak lihat Naila dari tadi?
Kayaknya tadi keluar.
Mungkin telepon ibunya yang belum datang.
Lebih baik ibunya nggak datang ke sini.
Kamu lihat kan?
Tamu mama orang-orang penting semuanya.
Malu lagi kalau dia datang ke sini. Ih.
Walaupun Bu Narsi nggak sekaya teman-teman Mama.
Bu Narsi itu kan juga tetap ibunya Kak Naila.
Lagian Kanela pasti senang kalau Bu Narsi hadir di acaranya Tiara.
Tapi ibunya itu kampungan.
Pernah nggak Kak Ardi mempermasalahkan status keluarganya Kak Naila?
Gak pernah kan?
terima kasih ya pak
Telat sih.
Tiara udah ambil.
Ini loh.
Sini. Coba. Tiara.
Sayang, sayang, sayang, sayang.
Pikir tadi.
Khawatir. Nah, ibu nggak mungkin kedatang lah, ya kan, Bu? Ini kan cucu pertama.
Ayo teman-teman, kita makan dulu ya ibu-ibu ya. Ya, nanti keburu dingin makanannya nggak enak loh.
Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo kita makan dulu ya.
Kebanyakan airnya. Kenapa sayang? Ini istri yang seharian sibuk ngurusin anaknya tapi suaminya.
Dicuekin. Ya. Kalau gitu cari orang aja sayang buat ngurusin Tiara. Biar aku lebih banyak waktu.
Buat kamu ya. Enggak. Enggak. Perawat terbaik untuk anak itu ibu kandungnya. Aku tadi cuma bercanda.
Iya sayang, aku juga cuma bercanda. Ya mana mungkin lah aku biarin kayak gitu aja. Kan emang.
Anak itu butuh perhatian dari orang tua. Aku pikir aku sama Maya tuh ngerasain gimana rasanya dirawat.
Sama orang lain. Mama waktu itu sibuk banget. Makanya aku nggak mau Tiara ngalamin hal yang sama. Iya, sayang. Nanti kalau berangkat.
Jam 1 pagi, kenapa? Tapi aku boleh minta izin kan? Aku mau bawa Tiara ke rumahnya ibu. Aku mau.
Nginep di sana. Boleh nggak? Kasihan ibu sendirian di rumah.
Boleh nggak ya? Boleh dong. Boleh ya? Boleh. Tapi begitu aku pulang langsung aku jemput.
Selamat siang, Bu Narsi.
Siang, Pak. Mau beli apa?
Kedatangan saya ke sini ingin mengembalikan uang yang pernah saya pinjam.
Uang yang Bapak pinjam.
Soalnya saya nggak pernah merasa Bapak pinjam uang ke saya.
Bagaimana kalau sebaiknya kita duduk biar ngobrol lebih enak?
Oh ya, silakan, silakan, Pak.
Jadi begini, Bu Narsi.
Beberapa tahun yang lalu saya sempat pinjam uang 2 juta Pak Najar.
Untuk modal usaha dagang saya.
Tapi di saat saya mau kembalikan uang ini, Bu Narsi sudah pindah.
Dan saya dapat informasi dari tetangga, Pak Nasir sudah meninggal.
Saya ikut prihatin, Bu.
Tapi saya yakin Pak Nazar itu orang baik.
Insya Allah, Allah akan menempatkan Pak Najar di tempat yang terbaik.
Terima kasih, Pak.
Boleh saya hitung?
Tadi kata Bapak 2 juta.
Ini kok lebih banyak, Pak?
Alhamdulillah, usaha dagang saya sudah maju.
Ingin berbagi keuntungan yang saya dapat.
Saya berharap ibu mau menerimanya.
Saya benar-benar gak nyangka.
Saya memang sedang membutuhkan uang buat membesarkan warung ini.
Dan Allah gerakkan hati Bapak ini buat datang kemari.
Terima kasih banyak, Pak.
Bapak sudah susah payah mencari saya.
Saya sudah pindah rumah.
Bapak bisa menemukan dan mengembalikan uang ini.
Kenapa kok?
kenapa kau nangis disini
ayuh senang sekali
ayuh senang sekali
terima kasih banyak pak
Pulang dulu, Mas. Ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Bapak yang tadi datang itu.
Dia mengembalikan uang pinjaman dari bapakmu.
Dia kasih sebagian keuntungan buat kita.
Alhamdulillah banget, Bu.
Lumayan kan itu buat modal warung.
Coba bapak itu udah kembalikan ketika setelah bapakmu meninggal.
Jadi kita kan nggak perlu pinjam uang sana sini untuk bisa membiayai hidup kita.
Tapi nggak boleh kayak gitu juga, Bu.
Kita nggak boleh menyesal tentang masa lalu.
Malah aku bersyukur.
Jadi kita sekarang makin kuat dan tegar seperti sekarang.
Apa kamu sekarang bahagia?
Apalagi keluarga Mas bener-bener baik sama aku.
Dan mertua aku juga menganggap aku seperti anaknya sendiri.
Melihat kamu, anakmu dan suamimu bahagia.